Hari ini menjadi rekor penambahan berdasarkan data yang dihimpun dari Satgas Penanganan COVID-19.
Yakni per hari ini sebanyak 36.057 kasus baru.
Dan total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 4.516.480 kasus.
Pasien sembuh bertambah 10.569 orang.
Sehingga total pasien sembuh saat ini mencapai 4.183.027 orang.
Kasus kematian di tanah air bertambah 57 orang.
Sehingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 144.554 jiwa.